Cara unik dilakukan pedagang sapi kurban di kawasan Jalan Insinyur Soekarno, Surabaya, Jawa Timur.
Untuk memberikan hewan kurban berkualitas bagus kepada pelanggannya.
Pemilik lapak memberikan layanan pijat dan spa pada sapi kurban yang dijualnya.
Pedagang sengaja memberikan layanan pijat dan spa pada seluruh tubuh sapi.
Agar sapi sapi benar benar nyaman di kandangnya yang baru.
Karena sapi-sapi ini didatangkan dari Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Menurut pedagang, sapi yang kelelahan karena menempuh perjalanan sering kali membuat mereka malas makan.
Namun setelah sapi korban ini diterapi pijat dan spa, mereka pun kembali lahap.
Untuk memberi layanan maksimal kepada para sapinya.
Sang pedagang menggunakan jasa seorang ahli pijat dan spa sapi. Dari Sumenep. Sumenep tidak mudah stres karena perjalanan jauh. Biasanya kena angin kan sapi kurus, makannya kurang doyan. Dengan terapi dibersihkan, dimandikan, dipijat agar sapi tambah lahap sehingga fisiknya kembali seperti.
Sapi yang sehat dengan kualitas daging yang bagus.
Menjadikan sapi Madura dagangan Ibnu Hajar ini selalu jadi langganan hewan kurban setiap tahun.
Alhamdulillah karena memang dagingnya itu bagus ya.
Gitu loh, nggak terlalu banyak mengandung lemak.
Kedua memang karena saya sendiri.
Strategi Ibnu Hajar untuk memberi layanan pijat dan spa pada sapinya.
Juga dinilai baik oleh petugas Dinas Ketahanan Pangan dan Pertanian Kota Surabaya.
Jadi dia akan memberikan kualitas sapi yang betul-betul baik untuk masyarakat.
Jadi saya kira sah-sah saja, memang ada yang seperti itu.
Gitu. Jadi di spa, dipijat.
Tapi asal jangan dicontang ya, Pak.
Combor yang terlalu berlebihan. Cukup.
Selain dipijat dan spa,
Sapi di kandang milik Ibnu Hajar ini juga diperdengarkan musik.
Diberi kipas angin.
Bahkan penyejuk ruangan.
Meski membolehkan pedagang melakukan berbagai upaya untuk membuat bobot hewan kurbannya bertambah.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.